Menjelang jatuhnya Orde Baru dan memasuki masa reformasi,
Nama tokoh ini turut disebut-sebut sebagai salah satu aktor yang ikut melengsarkan mantan Presiden Soeharto.
Lalu setelah 20 tahun bagaimana seorang Amin Rais melihat reformasi yang sudah ia perjuangkan?
Dan catatan apa saja yang ia alami sepanjang tahun 1990.
Kita akan berbincang dengan mantan Ketua MPR dan juga mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Yang saat ini menjabat sebagai Ketua Majelis Kehormatan dari Partai Amanat Nasional, Bapak Amin Rais.
Ya, terlihat sangat sehat sekali sih, Pak.
Sepanjang 20 tahun ini Pak, dari apa yang Bapak perjuangkan selama 20 tahun.
Bagaimana Bapak melihat hasil dari perjuangan ini?
Bahwa janganlah kita ini melupakan nikmat Allah.
Yang sebenarnya sudah kita capai, tapi kita anggap itu tidak ada.
Kita hanya keluh kesah, kita hanya mengutuk diri sendiri kadang-kadang.
Mengatakan demokrasi reformasi nggak ada gunanya.
Reformati, reformasi apa, repotnasi dan lain-lain.
Seolah olah tidak ada kemajuan, padahal kalau kita lihat luar biasa.
Langkah reformasi itu sudah katakanlah mentransformasi negeri kita ini.
Ke era yang.
Hampir sama sekali baru.
Kita flashback dulu, Pak, ke 20 tahun yang lalu saat nanti mungkin Bapak bisa cerita perjalanan di.
Masa-masa melengsarkan Orde Baru.
Nah, ini agak menarik nih Pak, bahwa Bapak kan sempat disebut lokomotif reformasi, Bapak reformasi.
Tapi sebagian aktivis juga menilai Bapak ini sebetulnya bukan aktor utama reformasi.
Tapi hanya mendompleng saja Pak di tengah jalan. Tanggapan Bapak seperti apa?
ya kalau itu ya
Kalau itu terserah opini ya.
Ya, jadi saya juga tidak pernah sedikit pun ingin ditokohkan gitu ya. Karena Mbak, buat saya ini betul ini.
Saya ini bekerja ke depan ya, itu bukan untuk manusia.
Memang orang nggak paham mungkin ya. Saya itu sebenarnya orang beragama.
Bahwa kemudian mahasiswa ITB, mahasiswa IPB, mahasiswa yang
Menyebutkan saya jadi tokoh reformasi, ya nggak apa-apa ya terserah saja.
Tapi saya kemudian tidak lantas wah besar kepala, biasa.
Banyak yang bertanya sebetulnya peran seorang Amin Rais pada saat reformasi itu apa, Pak?
Mungkin tahun 93 ya.
5 tahun sebelum Pak Harto lengser, itu tidak ada orang yang meminta supaya Pak Harto segera turun panggung. Ya.
Di sidang Tanwir Muhammadiyah Surabaya itu, dari jendela Tanwir itu nomor 2 tingkatnya setelah Muktamar ya.
Second highest decision dari muktamar itu keluar menjadi luar biasa, menjadi viral.
Sekarang ini viral ya.
Jadi Amien Rais di Stanton mengajak bangsa Indonesia untuk melakukan dan meminta suksesi, ya, pergantian presiden. Ya.
Karena Amien Rais mengatakan.
Dan tanpa suksesi mana mungkin akan ada reformasi ya.
Nah, 93 sampai 95 itu 2 tahun saya masih terus again and again and again gitu ya.
Ada majalah Amien Rais seperti nggak ada payahnya mengajak suksesi itu.
Memang Mbak, waktu itu news time ya.
Newsweek, kemudian Asia Times, kemudian Time, ya.
Media-media asing ya.
Financial Economic Review itu datang ke Jakarta.
Saya ke Jogja.
Rais, what they
Why is it that you are so daring ya?
So courageous ya.
To talk about the toppling down of Pak Harto gitu.
Are some generals behind you?
Are some big capitals behind you?
Because this is to me just.
Impossible. It's beyond our imagination.
You are a dosen dari Gadjah Mada. Ya.
Tiba-tiba ngomong sesuatu yang tabu waktu itu.
Di belakang Anda ada berapa jenderal, ada berapa pengusaha.
Sangat tidak ada, not a single general.
Not a single businessman behind me.
Itu respon dari penguasa seperti apa, Pak?
Maksudnya para jenderal yang di belakang.
Mantan Presiden Soeharto, kemudian para menteri di kabinet atau.
Nah, kalau ini ada sedikit cerita ya.
Jadi waktu itu Pak Habibie diminta makan siang.
Ditapos oleh Pak Harto.
Ya. Waktu Pak Habibie ketua ICMI, saya ketua Dewan Pakar. Ya.
Jadi Pak Harto mengatakan.
Habibie itu Amien Rais kan dengan kamu di ICMI gitu.
Ngapain dia ngomong suksesi, suksesi?
Gitu.
Pak Ibi mencoba membela saya.
Pak Harto dia itu intelektual.
Dia itu berpikir ke depan, Pak, nggak ke belakang.
Jadi bukan bapak gitu.
Nah, kemudian ini cerita masa lalu.
Pak Harto itu meminta Jaksa Agung ya.
Supaya kalau bisa saya dicari kasusnya.
Agar bisa diperiksa di Gedung Bundar.
Ini Amien Rais kan ketua Muhammadiyah.
Jadi kalau kita langsung ambil Kejaksaan Agung.
Gitu ya.
Istilah sekarang kriminalisasi ya.
Atau demonisasi, demon, hantu ya.
Nanti apa tidak backlash ya.
Sebaiknya dikirim saja tim Jaksa Agung ke rumah Amin Rais di Jogja.
Mengapa selalu ngomong suksesi dan lain-lain.
Selain dari pihak Kejaksaan Agung.
Dari pihak-pihak lain juga ada yang datang.
Jaksa Agung ya.
Ancaman ada ya Pak?
Kalau ancaman tiap malam, Mbak.
Halo, sudah bosan hidup ya?
Halo sudah ingin mati ya.
Itu biasa lah ya.
Nah, ini yang tanggal 18 Mei.
Kita informasi yang kita dapatkan saat itu, Pak.
Ada dua kekuatan dari mahasiswa yang akan mengepung ke DPR.
Dan Bapak ternyata ada di dalam kompleks DPR itu.
Kemudian Bapak naik ke mobil.
Komando akan berpidato.
Tapi Bapak diminta untuk turun dengan mahasiswa.
Kemudian sempat kabarnya dilempari oleh beberapa botol minuman.
Nah, itu tanggapan Bapak seperti apa?
memang betul ceritanya sebenarnya pak
Ini salah satu yang cerita.
Aktivis yang saat ini sudah ada di parlemen nih Pak.
Dia, saya tahu orangnya.
Kira-kira dia penipu lah ya.
Saksinya ada banyak.
Aslam Bima Nasution sudah almarhum itu.
Jadi waktu itu saya nggak ada di situ. Ya.
Cuma begini loh, Mbak.
Waktu itu kan saya mengatakan bahwa kita akan syukuran reformasi ya.
Mei kita akan mengadakan bukan people power ya.
Tetapi pertemuan besar-besaran di Monas.
Untuk menyambut reformasi.
Kemudian waktu itu saya 19 Mei menginap di rumah dinasnya Malik Fajar.
Di sana kemudian jam 9 malam itu Pak Yusril datang.
Waktu beliau jadi seknek atau sekap itu yang menulis pidatonya Pak Harto.
Dia bilang, "Mas Amin, ini melihat reaksi masyarakat, ya.
Itu Pak Harto kemungkinan sekali bersedia untuk mundur. Gitu.
Jadi ya sudah, sampaikan salam saya, salam hormat saya gitu.
Insya Allah ini ada pergantian pimpinan tanpa bloodshed.
Peristiwa Tiananmen nggak usah kita ikuti.
Kita bangsa yang lebih jeli.
Jangan sampai terjadi pertumpahan darah.
Kemudian jam 12 ya.
Saya ditelepon dari Cilangkap.
Pak Amien Rais, kami dari Cilangkap, Pak.
Dia waktu itu nyebut nama.
Jadi Pak Amin, tolong Pak.
Besok batalkan itu.
Syukuran di Monas itu gitu.
Karena kemungkinan kita akan menghentikan.
Dengan cara kita.
Kemudian jam 1 itu.
Saya pakai sarung, Pak.
Pakai sarung sandal japit.
Pakai baju ini.
Karena saya kan takut.
Nah, saya ke Munas itu.
Saya melihat sudah tank-tank dan panzer.
Sudah mengepung Monas.
Kawat berduri itu sudah
Udah menjaga lah ya Pak.
Terjaga semuanya.
Ada cerita bahwa Pak Amin ini sempat mendatangi.
Kemudian meminta Pak Prabowo untuk meyakinkan.
Mertuanya untuk mundur karena situasi sudah sangat genting.
Itu ceritanya gimana, Pak?
Jadi begini ya.
Prabowo itu sering.
Untuk menyatakan berhenti dari jabatan saya sebagai Presiden Republik Indonesia.
Terhitung sejak saya bacakan pernyataan ini, pada hari ini.
Kamis 21 Mei 1995.
Ada yang menyuruh Bapak?
Saya sendiri ya.
Nah, kemudian sebagai gantinya kita ke DPR sajalah.
Mereka berbondong-bondong nggak jadi ke mana?
Ke Monas, ke halaman DPR MPR.
Waktu itu saya sedang ada di Al Azhar. Ya.
Mas Amin di sini ada Pak Emil Salim, ada Anu Nasution, ada Permadi dan teman-teman.
Pak Amin ditunggu gitu.
Semua menunggu Bapak gitu.
Nah, kemudian saya pakai Kijang.
Begitu saat diumumkan datang itu, maka ratusan ribu mahasiswa itu bersorak-sorai.
Nah, jadi kalau kata tadi itu si satu itu ya, saya diteriaki saya dilempar botol itu namanya informasi apa ya?
Tapi kan orang yang sudah berjuang sedemikian.
Sedemikian keras.
Artinya punya ambisi, punya keinginan untuk bisa berada pada posisi itu.
Bapak punya ambisi itu saat itu untuk menggantikan Pak Harto?
Ya, tidak tersirat sama sekali.
Karena di dalam ajaran agama saya lagi-lagi ya, kalau kita berjuang untuk sesuatu itu jadi tidak ikhlas.
Bahwa kalau kita berjuang kemudian ada sesuatu yang positif bagi kita, itu belakangan ya.
Mentargetkan saya ingin jadi gini, makanya saya gerakkan.
Wah, itu tabu.
Tapi kan Bapak sempat mau maju.
Kepada pilpres.
itu benar mbak
Artinya kan punya ambisi juga Pak sebagai presiden.
Setelah saya punya partai itu, ya.
Kemudian Partai PAN itu nomor 5.
Setelah punya partai artinya berubah ya Pak pandangannya.
Bahwa kayaknya tertarik juga gitu Pak jadi presiden.
Masih belum juga.
Masih belum juga.
Tapi kemudian waktu itu kan kita kumpul.
Ya, kita kumpul gitu.
Lantas pertama kali yang dipilih kan ketua MPR.
Nah, kemudian waktu itu saya dipanggil teman-teman, Mas Amin, ini besok kalau Pak Hamzahas melawan kubu tetangga itu pasti kalah.
Ini pertarungan yang pertama.
Kalau Pak Amin pasti menang. Ya sudah, bismillah saya maju ketua MPR.
Kemudian setelah itu milih ketua DPR Akbar Tanjung, ketua DPR.
Setelah itu baru 9 hari kemudian memilih presiden.
Nah, menjelang presiden dipilih itu, ini true story, Pak Wiranto masih hidup, Pak Habibie masih hidup, yang semuanya masih hidup ya.
Di situ kumpul Golkar, utusan golongan daerah, Partai Keadilan, belum ada sejahteranya, PAN, PBB, dan lain-lain.
Kemudian waktu itu Pak Habibie mengatakan, Mas Amin, pidato pertanggungan jawab saya sudah ditolak.
Jadi nggak mungkin saya maju.
Jadi kita ini sepakat, Anda jangan hanya mengusulkan poros tengah Pak Gus Dur di presiden, Anda sendiri maju.
Saya bilang, Pak Habibie, kalau saya sampai menerima permintaan ini.
Saya dianggap mencuri dalam tikungan.
Saya sudah disumpah dua Quran, 5 tahun jadi ketua MPR.
Enggak, Mas Amin ini harus demikian.
Karena apa, bisa saja ada pergantian jabatan demi bangsa negara, itu kata teman-teman itu.
Kemudian saya ingat kalau posisi sulit ini saya masih punya ibunda gitu.
Pak Habibie, saya tak pulang dulu ke hotel.
Kemudian saya telepon, pagi-pagi itu, Bu, ini ada perkembangan.
Amin, dengarkan ibumu. Gitu.
Kaflingmu itu adalah kursi MPR 5 tahun.
Kamu jangan terperdaya, jangan terpikat oleh itu, karena aku sudah melihat, ibu melihat di TV, kamu disumpah 5 tahun.
Jadi kamu teguh di situ, jangan pindah.
Kemudian saya Pak Habibie, saya tidak berani menentang ibu saya.
Kita kembali lagi nih Pak ke beberapa waktu sebelum sudah ada ditunjuk presiden, kemudian ketua MPR dan juga ketua DPR.
Ada cerita bahwa Pak Amin ini sempat mendatangi Pak Prabowo, kemudian meminta Pak Prabowo untuk meyakinkan mertuanya untuk mundur karena situasi sudah sangat genting.
Itu ceritanya gimana, Pak?
Jadi begini ya.
Prabowo itu sering ditegur oleh bapaknya.
Mengapa kok katanya sering ketemu Amien Rais ya?
Ini Pak Mitro atau Pak
Enggak, Pak Harto itu menegur ya.
Jadi Mbak Tutut katanya bilang, ini loh Pak, Dik Prabowo ini loh, diam-diam masih ketemu Amien Rais gitu.
Terus Pak Prabowo, iya tapi kan saya di tempat yang terang, di tempat yang gelap gitu.
Kami berdua ketemu Pak Nasution, kami di Muhammadiyah tuh.
Nah, waktu itu memang ada chemistry ya.
Dia cocok dengan saya, ya.
Kemudian bahkan waktu itu Rakyat Merdeka itu headline.
General Nasution, Amin Prabowo, duet yang ideal waktu itu loh ya.
Ya, itu kata Pak Nasir.
Tapi dengan Prabowo memang sudah agak lama ya.
Nah, kemudian memang Pak Harto mengatakan, Mas Amin, saya itu menantunya Pak Harto gitu ya.
Tetapi ya saya sebagai generasi baru gitu.
Saya paham demokrasi gitu.
Saya kira kalau ada suksesi yang kemudian damai, why not?
Artinya peristiwa bahwa Anda mendatangi Pak Prabowo itu benar ya?
Kalau saya dengan Pak Prabowo enggak, Pak Prabowo mendatangi berulang kali.
Kemudian Anda menyampaikan bahwa meyakinkan Pak Prabowo untuk meminta mertuanya mundur itu?
Nggak sampai ke sana.

Sempat ditawari oleh Pak Harto sebelum beliau.

Menjadi anggota Komite Reformasi itu betul nggak, Pak? Malah saya ditolak, Mbak. Saya ditolak. Oh, jadi komite itu.
Dibentuk, kemudian Bapak ditolak. Ada dua kali penolakan ya. Pertama, Profesor Ismail Suni itu wakil ketua sebagai ketua saya. Beliau ahli.
Hukum, guru besar di UI. Mas Amin, mau nggak jadi anggota Komnas HAM? Saya yang menyeleksi gitu. Ya,
Silakan saja gitu. Nah, ketika nama saya disodorkan, itu oleh Pak Harto dikasih tinta merah, yang ini tidak.
Oke, artinya berarti Bapak yang ditolak, bukan beliau yang meminta Bapak untuk bergabung ya? Teman yang mengusulkan.
Kemudian menjelang lengser itu Pak Nurcholish Madjid tim 9 ya, ada Ali Yafi, ada Cak Nun, ada Gus Dur.
Nurcholish Madjid, dan lain-lain lah ya, 9 ya. Waktu itu Pak Nurcholish cerita, Mas Amin, saya sudah usulkan loh supaya
Nama kita jadi 10 orang.
Ditambah Amien Rais. Pak Harto bilang yang itu tidak. Ya sudah. Nah, ini kan menjelang perayaan.
Ataupun peringatan reformasi ini ada pamflet nih Pak yang bersebaran di media sosial ataupun di kalangan.
Media bahwa Bapak akan dinobatkan sebagai Bapak Reformasi atau tokoh reformasi di Universitas.
Indonesia nanti. Bapak tahu nggak acara ini? Sama sekali nggak. Nggak tahu. Pernah dikontak, Pak? Belum. Cuma ada teman saya.
Anak saya, Pak, ini betul enggak, Pak?
Saya nggak tahu, jangan-jangan hoax.
Karena menurut saya itu ada hal yang mencurigakan ya.
Penobatan Amien Rais di Balairung.
Bareng itu di Gajah Mada, Mbak.
UI nggak ada balairung ya.
Jadi saya kira loh, itu saya nggak beli lah.
Tapi Bapak berharap nggak sih kalau misalnya mendapatkan gelar tokoh reformasi atau Bapak reformasi?
Ada keinginan nggak sih Pak?
Ini Mbak, saya dikatakan durno, dikatakan brengsek, dikatakan segala macam.
Saya ketawa kok malah ya.
Karena saya bukan untuk manusia, Mbak.
Ya, jadi saya itu dipuji tidak besar kepala.
Diejek, ditipu, difitnah, nggak mengempes juga.
Bahwa kamu suka, alhamdulillah, nggak suka juga alhamdulillah.
Kemudian Pak Prabowo ini kan bagian dari Orde Baru.
Tapi belakangan ini, bukan belakangan ini ya Pak ya.
Cukup lama sebetulnya Bapak.
Mendorong beliau secara politis.
Kedekatan politisnya lebih dekat ke Pak Prabowo.
Banyak yang mengatakan kok Pak Amin ini berubah.
Itu agak aneh ya.
Kalau sampai manusia itu bisa berubah.
Sekarang ini kan biasanya kan sipil Mas Jokowi ini.
Tapi kan pikirannya otoriter.
Condong itu bahaya destruksi, destruksi demokrasi.
Kemunduran demokrasi ya Pak.
Kalau calon tunggal sampai betul terjadi, sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gak ada lagi demokrasi.
Ya. Nggak ada lagi oposisi, wah dia akan segala macam dibungkam, diberangus.
Ya. Waduh, berat, Mbak ya.
Nah, lihat sosok sipil bisa lebih militer. Ya, seperti.
Seperti militer betul tuh, ya. Tapi lihat seorang sipil.
Apa seorang militer juga lebih sipil.
Artinya Pak Prabowo lebih sipil maksudnya.
Saya kemudian penampilannya dan substansinya memang sipil.
Satu, Prabowo itu tidak angin.
Lantas mengganyang ini nggak ada.
Insya Allah saya sudah tahu ya.
Jadi apa, dan itu fair kok. Kalah ya sudah gitu, jabat tangan.
Kalau dia pergi ke istana atau di Bogor disuguh apa sate apa apa itu.
Kalau Pak Jokowi ke Hambalang naik kuda, itu sudah bagus lah, nggak ada masalah ya.
Jadi dia bukan seorang yang dibayangkan orang, sosok yang serem.
Pertanyaan terakhir ya Pak ya.
Jika ingin dikenang oleh publik.
Bapak ingin dikenal sebagai apa?
Sebagai tokoh reformasi, mantan ketua umum PP Muhammadiyah.
Mantan ketua MPR atau seperti apa Bapak ingin dikenang?
Ya, mudah-mudahan ketika jenazah saya diusung.
Ambulans diusung ke pemakaman.
Yaitu Amien Rais almarhum.
Dulu pernah aktif di Muhammadiyah.
Pernah jadi ketua MPR, pernah di politik gitu.
That's it. Terima kasih Pak Amin atas waktunya untuk kami.
Semoga reformasi ataupun apa yang sudah Bapak perjuangkan dan juga kawan-kawan perjuangkan ini akan bisa menjadi lebih baik ke depannya. Dan
Nanti kita akan mengawal bersama arah demokrasi negara ini.
Terima kasih Pak atas waktunya.
Demikian perbincangan saya dengan mantan Ketua MPR dan juga mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah, Amin Rais.